Saudara, Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian menyebut ada usulan untuk memisahkan pemilu legislatif dan pemilu presiden.
Menurut Tito, usulan untuk pemilu legislatif tidak berjalan bersamaan dengan pemilu presiden.
Tito mengaku berpikir kenapa bisa pileg dan pilkada pelaksanaannya berbeda tanggal padahal sama-sama di wilayah provinsi kota, kabupaten.
Tito juga menyampaikan pemilu ke depan harus simultan.